Dan kita lihat bagaimana tren inflasi secara tahunan. Kita lihat dari sepanjang tahun 2018, dari awal tahun dari Januari hingga ke Juni ada peningkatan di bulan Maret dan juga April.
Ini menjelang tentunya bulan Ramadan dan juga Hari Raya Idul Fitri.
Tren kenaikan inflasi terlihat di bulan Maret dan April walaupun ada penurunan kembali di bulan Mei.
Data berikutnya yang masih terkait juga dengan inflasi untuk bulan Juni adalah penyumbang inflasi untuk bulan Juni 2018 yang paling tinggi seperti yang sudah disinggung sebelumnya.
Untuk data selanjutnya ini adalah data untuk lokasi-lokasi di mana terjadi inflasi dan pada bulan Juni ini tidak ada satu daerah pun yang mengalami deflasi.
Sementara inflasi terjadi di 82 kota di Indonesia.
Dan kita lihat ini adalah realisasi untuk inflasi di tahun
ini tumbuh dengan nyata

Secara bulanan.